Siapa yang setuju Andri berhubungan sama si Selvi?
Mama juga kan setuju.
Mama setuju karena Akang setuju.
Ternyata Akang karena kepengen sering ketemu sama Nuni.
Kepengen punya cucu dari Selfie.
Pada kagak sopan ya sama keluarga gue ya.
Gak sopan kenapa?
kau sopan kenapa
Kepala mantu gue mau dijadiin olok-olok orang banyak.
Salah paham, Mas.
Gue tahu, lo sengaja.
Ternyata laki lo ini masih demen sama anak gue.
Ingat waktu malam Isra Mi'raj tuh, kita ketemu di jalan.
Ternyata nih mata laki lo masih lirik ke anak gue.
Dia malu tuh sebenarnya digelenotin sama lo.
Ibu Puput.
Biar orang sekampung tahu semuanya ya.
Ganggu orang aja lu.
Tina kan nyuruhnya cuma cukur kumis.
Nggak usah dibahas.
Oh iya, Tina teh.
Hampir lupa, Mano Ite marah-marah di rumahnya Kang Riza.

bisa ngga lo ngasih tau jangan cengar cengir gitu

Gua tekanan batin.
gue tekanan batin
Sabar, Mas, sabar.
Sok kalian teh ke sana cepetan.
Main mata.
main mata sama nuni
ngga ada ma
Gak ada, Ma.
Akang gak mungkin begitu.
Akang juga gak tahu.
Akang begitu hebohnya.
Waktu Muhyiddin masuk rumah sakit.
bukannya ke klinik
malahan datengin rumahnya si nuni
Malahan datengin rumahnya si Nuni.
Waktu Akang telpon, kan Andri bilang udah pulang.
Ah, siapa yang setuju Andri berhubungan sama si Selvi?
Mama juga kan setuju.
Mama setuju karena Akang setuju.
Ternyata Akang karena kepengen sering ketemu sama Nuni.
Kepengen punya cucu dari Selfie? Siapa?
Akang udah gak ada rasa sama Nunik.
Kalau Akang kebetulan ketemu.
Itu hanya sopan santun aja, Ma.
Akang grogi waktu ketemu sama Nuni di pasar sayur.
Bukan grogi, mah.
Akang takut salah.
Mana sih si Tina?
Katanya ada yang berantem.
Bener kalimat.
Tadi Tina kesurupan.
Sekarang semua orang gampang ngarang berita.
Nah, lu percaya.
Kamu juga percaya gitu.
Kalau bukan gara-gara lu, gue mana percaya.
Kamu komandannya kan.
Ini tuh dari mana sih?
Dari rumah.
Udah gue beresin.
Emangnya kenal sama si Tohir?
Tadi yang nyak beresin urusan apaan?
Barusan tuh gue udah labrak tuh si Buluk sama bininya.
Masuk, masuk, masuk.
Aja yuk.
Cepetan sini sini.
Katanya gawat.
Ini urusannya bukan sama si Mina.
Rumah tangga ribut.
Kagak, gue ngomong kagak banyak. Gue juga sebentar kok di sana.
Jangan bohong, ngomong yang bener. Apa aja yang diomongin sama si Minah.